Aliansi BEM seluruh Indonesia hari ini kembali berunjuk rasa menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Di kawasan Patung Kuda, Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Seperti aksi sebelumnya, massa kali ini juga menyuarakan penolakan terhadap rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Hingga sore, massa yang terkumpul sebanyak sekitar 500 orang.
Massa ini mengaku dari gabungan Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia.
Serta beberapa elemen lainnya.
Hingga kini aksi masih berjalan aman dan kondusif.
Sementara itu, aparat keamanan sudah menutup jalanan yang menuju ke Istana Negara.
Jalan Medan Merdeka Barat dan Utara serta kawasan Harmoni dan Jalan Veteran telah ditutup sejak pagi hari tadi.
Sementara itu, sejumlah dukun menggelar aksi teatrikal dengan membakar kemenyan dan kembang tujuh rupa.
Di depan sebuah kurung batang.
Mak Lampir ke Jakarta. Sebagai ungkapan menolak RUU Cipta Kerja kawasan Patung Kuda Jalan Merdeka Barat, Jakarta Pusat. Yang dulu Mak Lampir gak kenal Jakarta karena
Para dukun santet itu mengaku siap melawan para anggota DPR yang ikut terlibat dalam pengesahan RUU Cipta Kerja.
Di sisi lain, di Situbondo, Jawa Timur, deklarasi menolak anarkisme dalam demonstrasi Omnibus Law.
Sejumlah kelompok mahasiswa memilih keluar dari pendopo Kabupaten.

Mereka menolak menandatangani kesepakatan bersama untuk menghindari aksi anarkisme dan berita hoax.
Yang digelar oleh Forum Pimpinan Daerah setempat.
Deklarasi menolak anarkisme dalam demonstrasi penolakan Omnibus Law digelar Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Atau Forpimda Kabupaten Situbondo di Pendopo Bupati pada Jumat siang.
Sejumlah elemen masyarakat dan mahasiswa diundang dalam deklarasi ini.
Seperti Badan Eksekutif Mahasiswa.
Organisasi pelajar, organisasi pemuda, Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, serta perwakilan organisasi kemahasiswaan.
Dari 23 unsur yang diundang, 4 organisasi mahasiswa yaitu PMII, BEM STKIP, BEM UNARS, dan BEM Universitas Ibrahimi.
Tidak ikut menandatangani deklarasi.
Meski demikian, sejumlah perwakilan buruh, pelajar, dan organisasi masyarakat lainnya yang hadir sepakat dengan deklarasi tersebut.
Forkopimda ini bertanggung jawab.
Menjelaskan apa adanya kepada publik supaya publik yang ada di Situbondo ini tidak termakan isu hoax.
Kalau menyampaikan pendapat, silakan dijamin oleh undang-undang, jangan merusak, anarkis.